Indonesia akan unjuk gigi sebagai produsen baterai sel untuk mobil listrik dalam presidensi G.
G20. Tak hanya sebagai penggagas, Indonesia ingin dilihat sebagai eksekutor investasi ramah lingkungan dan berkelanjutan.
Serta menjadi contoh di hadapan delegasi G20.
Menteri Investasi Kepala BKPM Bahlil Lahadalia mengatakan melalui presidensi G20.
Ingin memperlihatkan pada dunia investasi pembangunan industri baterai kendaraan listrik terintegrasi.
Bahkan dikategorikan terbesar di dunia.
Ekosistem industri yang ramah lingkungan dari hulu ke hilir, dari pertambangannya, pemurniannya,
Prekursor katode, materai sel sampai daur ulangnya, semua dilakukan di Indonesia.
Pabrik baterai sel tersebut merupakan proyek konsorsium asal Korea Selatan LG.
Dengan PT Industri Baterai Indonesia atau Indonesia Battery Corporation.
Menurut Bahlil, Indonesia harus menjadi trendsetter bagi dunia dalam membangun ekonomi yang ramah lingkungan.
Bahwa Indonesia salah satu negara produsen baterai mobil untuk kita supply ke global.
Yang kedua, kita juga ingin memperlihatkan mereka tentang bagaimana membangun ekosistem industri yang berbasis lingkungan.
Kita punya ada di Kaltara, kita juga mau bikin begitu.
Dan yang ketiga adalah Indonesia harus memanfaatkan betul kapasitas dia sebagai presidensi G20.
Untuk tidak boleh menjadi follower, tapi dia harus menjadi penggagas.
Konsep investasi model apa yang akan kita tawarkan nanti pada saat di G20, ini yang sekarang kita lagi rumuskan.
Intinya adalah kita tidak boleh gila ikut-ikutan orang.